Ya, itu dia ya tadi, sayang sekali memang narkoba ini nampaknya masih menjadi sosok atau momok yang menakutkan di Indonesia.
Juga bukan hanya ke generasi muda saja, namun juga dunia artis yang sebenarnya banyak nih fans-fansnya yang mereka adalah idola.
Begitu. Betul, menjadi trendsetter juga ya untuk segala kegiatan hidup mereka.
Dan kini kami akan ajak Anda untuk ke Polres Jakarta Selatan karena saat ini di sana ada konferensi pers terkait ditangkapnya Tora Sudiro dan juga Mieke Amalia.
Kita ikuti bersama.
Ya, seperti pengakuan dari Mike dan juga TS bahwa saat saudara Mike tidak bisa tidur, menyampaikan keluhan kepada suami, suami menyarankan dan memberikan setengah.
Dan pengakuan Mike bahwa obat-obat tersebut baru digunakan kurang lebih 5 bulan terakhir.
Dan digunakan 2 hari yang lalu sama seperti tes.
Ada lagi? Untuk hukuman sendiri, Untuk hukuman sendiri berapa lama, Pak? Yang keras. Hukuman.
Seperti yang sudah saya sampaikan bahwa.
TS kita kenakan pasal 62 Undang-Undang Psikotropika Nomor 5 Tahun 97.
Hukuman terapan dalam undang-undang 5 tahun, denda 100.
Menurut pengakuan dari TS bahwa dia sama sekali tidak memahami.
Obat ini adalah obat-obat keras dan melanggar aturan undang-undang.
Dia berpikir bagaimana caranya supaya bisa tidur lelap, terbantu agar bisa beraktivitas setelah bangun pagi.
Dan dia menggunakan itu juga hanya untuk menenangkan pikiran dan untuk bisa tidur pulas.
Ya, sudah saya sampaikan tadi bahwa kita tetap keras untuk melakukan penindakan kepada seluruh para pengedar atau penjual bebas tanpa izin.
Dan program Res Narkoba Jakarta Selatan juga sudah pernah melakukan berapa kali.
Dengan rekan-rekan dari kesehatan Pemda.
Dan kita sudah bersama-sama bekerja sama.
Dan ini tetap kita akan lakukan terus.
Untuk itu kami menghimbau kepada masyarakat bahwa kita sudah punya program lapor berantas narkoba berbasis IT.
Ini sangat membantu kepada masyarakat Jakarta Selatan untuk memberikan informasi kepada kami.
Jika ada penyalahgunaan dalam bentuk apa pun yang berhubungan dengan narkotika, psikotropika, obat-obat terlarang lainnya.
Termasuk ini nggak?
TS termasuk list daftar artis yang jadi TO.
Kami tidak masuk TO sebagai PS list ya.
Karena memang ini pure informasi dari pengembangan saja.
Pak Wamen ada pesan.
Langsung saya jenguk Tora, dia bilang setelah ini akan ada artis-artis menjadi VO. Apakah itu temannya Tora atau beda lagi? Siapa yang bilang? Yang bilang Daniel Snyder, gimana Tora, Ketua Imogi. Oh iya.
ada yang sudah
Kalau untuk rekan-rekan yang Ikatan Manajer Artis Indonesia, memang saya pernah minta untuk.
Bertemu untuk sharing bersama, mengingat bahwa narkotika ini sudah sangat merajalela di Indonesia.
Untuk mengantisipasi kepada rekan-rekan artis supaya peduli bahwa narkoba harus sama-sama.
Kita berantas. Dan saya menyampaikan kepada rekan-rekan dari manajer artis untuk.
Berperan aktif membantu menutup jaringan narkoba masuk di wilayah kita.
Ini adalah penangkapan kami 3 minggu yang lalu. 3 minggu yang lalu diproses hukum sudah.
Berjalan dan dari tersangka yang sudah kita lakukan.
Proses penahanan menyampaikan bahwa Tora salah satu pengguna obat tersebut. Jadi kita membuktikan dari
Apa yang disampaikan sama tersangka tersebut, dan ini hasilnya. Ya, kita langsung mendatangi Tora dan kita membuktikan.
Apakah betul dan hasilnya yang sudah kami sampaikan.
Undang-Undang Psikotropika.
Ini memang tidak diatur dilakukan rehab. Kalaupun dari pihak Tora untuk mengajukan rehab, itu harus.
Ada dari pihak medis dokter yang pernah menangani. Itu diatur dalam pasal 37. Di pasal 37 jika
Pembuktian adanya barang bukti ini bisa dipertanggungjawabkan. Ada resep dokter, maka memang harus dilakukan PH.
Tapi dalam undang-undang psikotropika ini tidak diatur untuk penggunaan, penyalahgunaan ya.
Seperti hasil lab yang sudah kami terima dari Mabes Polri, bahwa masuk dalam golongan.
Kenapa, Mas? Satu lagi, siapa? Angkat tangan. Ya. Kami masih mendalami, karena dari TS sendiri tidak bisa memberikan pendataan yang jelas kepada rekannya.
Dan menyampaikan bahwa tidak tahu namanya siapa, sudah lupa.
Pengakuan dari yang make, TS menyampaikan bahwa jika dia menggunakan aja dia merasa.

Bagaimana kalau yang ditanyakan oleh Mas, kalau menggunakan over, apa yang efeknya?
Dengan seluruh rekan-rekan. Lanjut. Oke, barang bukti, oke.
menurut pengakuan dari yang maket ps menyampaikan bahwa jika dia
kita belum tahu hasil dari medis bagaimana kalau yang ditanyakan oleh
mas kalau menggunakan over apa yang efeknya nanti kita akan bisa